Saudara, tadi sudah kita simak sama-sama.
Mahkamah Konstitusi, rekan saya Adisti Larasati.
Tata Negara, Profesor Juanda.
Diajukan oleh pemohon, yaitu.
Ataupun dugaan kecurangan pemilu yang
Persidangan pendahuluan, tim hukum.
Nasional Anies Muhaimin membacakan.
Perselisihan hasil pemilihan umum yang
Terdapat rangkaian pelanggaran yang dilakukan.
Pelanggaran berupa intervensi kekuasaan.
Melejit dalam waktu yang singkat.
Rekapitulasi yang ditetapkan oleh.
Dengan cara yang melanggar.
Penyelenggaraan pemilu bebas, jujur.
Dan adil. Tiga azas.
Serius oleh mesin kekuasaan.
Dukungan Presiden Joko Widodo.
Dan penyalahgunaan anggaran negara.
Atau bansos yang disalahgunakan.
Mesin pemenangan paslon 02.
Dari Presiden Joko Widodo.
Bahwa dukungan Presiden Joko Widodo.
Secara intensif di dalam kampanye.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Menjadi calon wakil presiden.
Pemilu dan prinsip penyelenggaraan.
Dapat dikualifikasi dan dikategori.
Fraud, tindak kecurangan.
Dan pengalokasian sejumlah dana.
Paslon 02 bisa dikualifikasi.
Sebagai pork barrel politics.
Presiden Joko Widodo telah terbukti.
Dengan melonjaknya suara paslon dua.
Secara drastis setelah melalui.
Operasi pengerahan sumber daya negara.

Di saat dipasangkan dengan putra presiden.
Terdapat kenaikan tidak wajar.
Ini sesuatu yang sangat luar biasa.
Menunjukkan ada intensi kecurangan.
Pasal 02 nampak dan terbukti.
Oleh Presiden Jokowi dalam berbagai kunjungannya.
Yang disertai dengan pembagian bansos.
Di provinsi yang menjadi area operasi.
Dengan sasaran pemilih diperkirakan
Ini juga nanti akan kami jelaskan captionnya.
Itu di daerah yang paling bawah itu.
Ada 1, 2, 3, 4, lebih dari 15.
Dan kenaikan perolehan angka.
Paslon 02 juga luar biasa.